Polisi telah menangkap 10 orang dalam kasus pembunuhan petugas pajak di Kabupaten Nias, Sumatera Utara.
Salah satu tersangka adalah pelaku pembunuhan yang merupakan seorang pengemplang pajak senilai 14,7 miliar rupiah ini, Putri.
Dan hari ini Direktur Jenderal Pajak dan Kapolri menggelar pertemuan khusus untuk membahas hal ini.
Kapolri menghendaki setiap petugas pajak yang akan melakukan penagihan meminta pengawalan polisi.
Bahkan polisi dan Dirjen Pajak sudah membuat perjanjian kerjasama atau MOU terkait hal ini.
Berikut pernyataan Kapolri Jenderal Badrodin Haiti dan Direktur Jenderal Pajak Ken Dwi Jugastiadi.
MOU sudah ada. Oleh karena itu saya berharap juga ke depan bahwa pegawai pajak harus selalu berkoordinasi dengan teman-teman kepolisian. Karena daerah-daerah yang dikira biasa ternyata daerah rawan, maka kami mohon juga tadi sudah diskusi dengan Pak Kapolri akan didampingi. Jadi setiap tugas di lapangan yang sekiranya ada kerawanan-kerawanan, kami akan di backup sepenuhnya oleh jajaran kepolisian.
Karena itu tadi kami sepakat tugas mana pun yang dianggap mengandung risiko, silakan meminta bantuan pendampingan dari kepolisian dan kita siap untuk.